Sanitasi dan kebutuhan air menjadi kebutuhan mendasar setelah pangan yang harus dipenuhi di pengungsian di Karangasem, Bali.
Hal ini menjadi sorotan karena erat kaitannya dengan kesehatan dan keberlangsungan kehidupan pengungsi.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia, Yudi Yudawan, yang akan melaporkan situasi terkini dari Bali terkait erupsi Gunung Agung.
Selamat siang, Yuda.
Bagaimana update aktivitas magma dan juga aktivitas kegiatan warga termasuk kegiatan ibadah warga di Karangasem, Bali?
Pada siang ini.
Ya, selamat siang Aldi.
Saat ini saya berada di kawasan Pura Besakih dan tepat di belakang saya ini adalah Pura Besakih yang berjarak sekitar 7 km dari puncak Gunung Agung.
Dan ini termasuk dalam kawasan zona bahaya 2 dan 3 yang memang diharapkan tidak ada lagi warga ataupun aktivitas keseharian yang masih dilakukan oleh warga di kawasan Kecamatan Rendang maupun di Desa Besakih sendiri.
Berkaitan dengan kondisi Gunung Agung, memang informasi yang kami dapatkan dari PVM.
Mungkin bisa kita saksikan di belakang Gunung Agung tidak terlalu terlihat puncaknya karena tertutup oleh asap maupun oleh kabut.
Namun kondisi bukan berarti kita katakan dalam kondisi yang aman ataupun kondisi yang tidak perlu adanya kewaspadaan.
Ada pepatah yang mengatakan calm outside but inside there is still something ongoing.
Berarti dalam kontekstual di mana semua warga ataupun semua pihak keamanan harus tetap bersiaga.
Terkait dengan magma sendiri, memang ada informasi pada hari ini.
Hingga pagi tadi, visibility ataupun asap ataupun kabut yang keluar dari kawah Gunung Agung sendiri memang terlihat tipis.
Ada dua kemungkinan.
Pertama, memang aktivitas erupsi yang terjadi pada tanggal 26 dan 27 November lalu sudah menghabiskan energi magma atau lava yang ada di dalam kawah Gunung Agung.
Ataupun yang kedua, adanya sedimentasi akibat adanya erupsi yang terjadi di Gunung Agung pada tanggal 26 dan 27 November lalu.
Sehingga mengakibatkan lava ataupun energi panas.
Yang ada di dalam perut bumi Gunung Agung tidak bisa keluar.
Dengan dua variabel ini justru kita harus berwaspada.
Jika variable pertama memang kabut asap tersebut terlihat tipis, berarti memang akan kecil kemungkinan terjadi erupsi yang lebih eksplosif.
Tapi apabila variabel kedua di mana terjadinya sedimentasi sehingga lava tidak bisa mengalir sempurna, justru kita harus waspada.
Apabila kondisi stabil seperti ini cukup lama, justru energi yang ada dalam kawah gunung bisa terbilang cukup harus diwaspadai.
Mengingat mereka tidak mampu mengalir.
Atau keluar dengan sempurna.
Atau yang kedua, apabila nanti memang ada erupsi kecil ataupun ada lelehan dalam waktu dekat, itu boleh jadi tidak akan terjadi erupsi lebih besar.
Sehingga kondisi saat ini memang harus tetap diwaspadai dan status Gunung Agung sendiri dalam kondisi awas.
Terkait dengan aktivitas ritual keagamaan warga ataupun umat Hindu di kawasan Pura Besakih.
Sehingga tadi pagi masih terus dilakukan dan untuk mengetahui Aldi seperti apa ritual tadi, kemudian apa tujuannya.
Dan bagaimana kegiatan prosesi adat tadi?
Saat ini saya sudah bersama dengan salah satu perwakilan dari Bendesa Adat Besakih, Bapak Jero Mangku Widiarta.
Selamat siang Pak Jero.
Pak Jero, mungkin Pak Jero bisa diceritakan.
Aktivitas apa tadi, ritual ataupun prosesi adat seperti apa yang dilakukan oleh warga di Pura Besakih?
Makasih atas kesempatan yang diberikan kepada kami.
Ritual tadi pagi itu rutinitas dilakukan setiap tahun.
Tetapi dalam hal ini berkaitan dengan erupsi Gunung Agung.
Masyarakat kami yang ada di KRB 3 dan 2 semua dikosongkan.
Berkaitan dengan ritual tadi pagi adalah prosesinya kami cerita dulu.
Prosesinya pagi itu adalah Nedunang Ida Betara, istilah Balinya.
Nedunang Ida Betara siangnya adalah merupakan puncak daripada karya Penyabrahma itu.
Siangnya, sorenya, hari ini penyineban Ida Betara.
Itu prosesi daripada hari ini dilakukan karya penyebrahma. Tujuan daripada karya penyebrahma yang dilakukan.
Dan rutinitas dilakukan setiap tahun adalah merupakan memohon keselamatan kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa.
Kepada Tuhan yang beristana di Pura Kiduling Kerteg Besakih.
Memohon keselamatan dan menyeimbangkan alam api yang ada di bawah tanah.
Karena alam api yang ada di dalam tanah tentunya magma dan yang lainnya.
Mudah-mudahan dengan adanya ritual hari ini, erupsi Gunung Agung tidak lebih dari 19.
Itu harapan kami.
Biar apalagi bahkan harapan kami walaupun keluar erupsi itu biar sedikit.
Biar pelan-pelan keluar erupsi Gunung Agung, itu harapan seluruh umat.
Bahkan kami umat Hindu di Bali khususnya.
Pak Jero, terkait dengan kondisi Gunung Agung.
yang masih berubah
Dalam status awas.
Berjarak sekitar 7 km dari puncak gunung.
Lalu bagaimana dengan aktivitas ibadah warga sendiri?
Dan tadi apakah memang warga masih antusias?
Ataukah memang ada pengamanan atau ada batasan terhadap jemaah yang datang untuk mengikuti ritual hari ini, Pak?
Untuk umat yang datang, kami selaku Bendesa Adat Besakih tentunya melarang dan mengizinkan juga tidak berani kami.
Keikhlasan, keeningan, niat dari niat hatinya sendiri.
Untuk sembahyang itu.
Tentunya masih banyak umat untuk datang bersembahyang, berspiritual.
Untuk menduakan biar Gunung Agung walaupun keluar atau walaupun meletus tidak separah 1960.
Masih banyak umat-umat untuk hadir.
Tapi kami tidak menghimbau untuk hadir, tidak.
Kami selalu mengindahkan semua imbauan yang ada.
Pak, kemudian harapannya ke depannya apabila memang nanti ada umat yang akan mengadakan ritual ataupun prosesi upacara di sini.
Dengan status awas, apakah ke depannya memang mereka masih tidak bisa melakukan aktivitas?
Adakah sarana ataupun alternatif lain sehingga warga tetap masih bisa melakukan aktivitas?
Berkaitan dengan situasi kondisi KRB 3 yang tentunya aktivitas Gunung Agung tidak menentu hari ini.
Kami melakukan untuk menindaklanjuti semua itu.
Untuk mengambil alih dan lain sebagainya.
Spirit yang dilakukan tetap kami selaku Bendesa Adat Besakih.
Mengimbau kepada umat tidak artinya melarang dan mengizinkan pun tidak.
Yang penting yang bersangkutan itu merasa nyaman untuk bersembahyang.
Baik, terima kasih Pak Jero Mangku untuk informasi dan berbincang bersama kami di CNN Indonesia.
Ya, tadi perbincangan saya dengan Pak Jero Mangku Widarta, Bendesa Desa Besakih.
Di mana memang aktivitas hari ini merupakan salah satu ritual panjang dari aktivitas prosesi upacara adat yang biasa dilakukan selama 3 hari.
Namun hari ini hanya dilakukan satu hari.
Untuk menjaga keselamatan dan keamanan umat yang mengadakan ritual pada hari ini.
Aldi, kembali kepada Anda di Jakarta.
Baik, tetap berhati-hati saat meliput di sekitaran kawasan rawan bencana.
Dan terima kasih atas laporan Anda dari Pura Besakih Karangasem, Bali.
Koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan.